Kita harus mulai susun rencana lebih matang lagi, Rio.
Sekarang ini anak Black Cobra makin bertambah.
Kita harus siapin mereka, kita harus bagi mereka.
Mana yang special fighting dan mana yang special driving.
Selain kita kuasai jalanan, kita harus siapin anak Black Cobra jago balapan.
Kalau urusan balapan ada lu, Lex.
Kalau urusan di jalanan, biar gue yang pegang. Kita harus.
Demi persahabatan kita dan cinta kita.
Enak aja kelingking kecil kayak gini.
Ya dan nanti mungkin kita cari cara ya biar bokap lu, nyokap gue bisa ngerestuin.
Udah, kalau lo masih mau di sini.

Aduh, aduh, aduh.
Itu si Haikal sama Ian dateng, Wil.
Tanyain aja mereka, kali aja mereka tahu si Boy di mana.
Lo tau gak?
Boy itu posisinya di mana?
Boy lagi jalan sama Reva.
Kepo banget Pak de.
Eh, lu Yan, permasalahan belum tahu udah main ngatain kita kepo.
Lu kan yang kepo sekarang.
Emang ada apaan sih?
Gue cuma mau ngasih tahu sama si Boy.
Gue sama Dado udah ketemu sama orang yang nyuri motor gue.
Dan gue sempat kejar-kejaran sama tuh orang.
Tapi gue sama Dado yakin banget, Kal.
Orang itu nggak jauh tinggal dari lokasi itu, Kak.
Kal, bantuin gue ya, Kal.
Kita cari dia sekarang.
Gue paling kesel banget sama yang namanya pencuri.
Kan kudu ACC dari si Boy.
Tapi ada saatnya kita harus bertindak cepat, Be.
Saya juga yakin kok, Boy pasti setuju.
Iya juga sih, Be.
Ntar kalau dilama-lamain lagi, orangnya keburu kabur, be.
Tapi kalau kita cari motor Willy sekarang.
Siapa tahu orang yang mencuri motor Willy itu masih ada di sekitar sana.
Be, doain ya, Be.
Mudah-mudahan motor Willy kembali lagi, Be.
Apalagi sampai salah orang.
Jangan, bahaya itu.
Babe cuma bisa doain doang.
Mudah-mudahan motor lu ketemu.
Yaudah yuk, cabut yuk.
pak be jb ya
makasih pak be
jualan ya be
Mari kejar-kejar gua.
Bye.
Sampai sekarang belum ada kabar juga.
Si Rama itu terima tantangan gua apa enggak sih?
Bang, mungkin si Rama itu belum baca surat dari abang.
Waktu itu dia nggak ada, Bang.
Jadi aku titipin sama anak buahnya bengkak itu, Bang.
Lu tuh harus pastiin Rama baca nggak surat tantangan gue itu.
Udah, sekarang lo ke sana buat mastiin.
Dan lo harus ketemu langsung sama si Ram.
Bego banget sih.
Anak-anak motor yang kemarin motornya pernah gua embat lagi konvo di wilayah kita, Bang.
Kayaknya mereka lagi nyariin gua, Bang.
Udah berkali-kali gue bilang, kalau lo kabur dari kejaran orang,
Jangan masuk ke bengkel gue.
Bego banget sih.
Mereka jangan sampai tahu bengkel gue di sini.
Tutup tuh pintu gerbang.
Kita harus mulai susun rencana lebih matang lagi, Rio.
Sekarang ini anak Black Cobra makin bertambah.
Kita harus siapin mereka, kita harus bagi mereka.
Mana yang special fighting dan mana yang special driving.
Kita harus siapin anak Black Cobra jago balapan.
Kalau urusan balapan ada lu, Lex.
Kalau urusan di jalanan, biar gue yang pegang.
Kita harus punya tetap backing up yang kuat.
Di saat gue kalah, ada anak Black Cobra yang bisa diandelin.
Begitu juga sama lo.
Lo harus punya backing anak Black Cobra yang fightingnya jago.
Oke.
lihatlah ada anak black cobra yang berangkat
lihatlah ada anak black cobra yang berangkat
Lex, saatnya lo sama anak-anak Black Cobra beraksi.
Ada anak-anak geng motor lain berkeliaran di sekitar bengkel gue.
Lo bawa anak-anak semua, halau mereka.
Cuman asal lo tahu.
Mereka sedang mencari motor teman mereka yang dicuri sama anak buah gue.
Jangan sampai mereka tahu lokasi gue di sini.
Gara-gara lu.

Eh.
Surat yang kemarin dari Bang Kobar.

Udah dikasih belum sama tuh si Rama?
Eh, eta lama jaga.
Cabok wae.
Tarimakeun.
Kamu udah nonton kan film King Kong?
Perempuan yang deket King Kong itu bagus-bagus.
Geulis. Geulis. Benar.
Kenapa, Bang?
Tantangannya Bang Kobar.
Anak buahnya si Kobar.
Saya sih tidak cemen ya.
Saya juga tidak takut.
Saya takutnya cuma sama yang di atas.
Tolong kasih tahu sama dia.
Mendingan dia tobat, insap.
Dia masuk surga bisa berteman dengan saya di surga.
Saya masuk surga aja.
Insya Allah, insya Allah.
Sok alim banget sih. Hah?
Kalau emang takut, bilang aja takut.
Bang, asal tahu aja ya.
Hidup abang gak bakalan tenang.
Sebelum kasih jawaban yang jelas buat Bang Kobar.
Bah, bah, bah, bah, bah.
Saya mah bersyukur diancam.
Jadi udah tahu kalau saya ada apa-apa dia yang ngancam.
Ingat ya, bro, mukanya. Ya.
Mana?
Udah, kita mah udah tua.
Geus rareot.
Nyeri awak geus ripuh.
Jangan digugu emosi mah.
Bah, inget Wak.
Torang so tobat.
So ingat Allah.